10 menit lagi ya. Oke. Ren, kenapa Ren? Gue udah gagal ambil rekaman CCTV itu.
Pasti Randy akan bawa rekaman itu dan mempermalukan gue sama Nino di depan Bu Panti. Aduh, gue bener-bener sial. Ya.
Memang aku gak bisa menjadikan Rena anakku.
Karena kelalaianku dan Elsa kemarin.
Tolong beri aku kesanggupan untuk ikhlas, ya Allah.
Kamu mau mengadopsi Rena.
Kamu sama Elsa mau mengadopsi Rena, betul?
Kalau soal itu, Pak.
Papa mau ketemu kamu sama Elsa.
Kita bicarakan langsung.
Baik, Pak, tapi sekarang.
Aku sama Elsa lagi menuju ke panti.
Karena kita ada janji dengan.
Ibu panti, Pak.
Rena adalah anaknya Andin dan Al.
Jangan memberatkan mereka.
Kamu langsung ke rumah.
Kita ngomong langsung, ya. Iya.
Buat mengadopsi Rena.
Papa ingin ketemu dan Papa suruh kita datang ke rumah sakit.
Kok papa bisa tahu sih?
Makin ribet deh.
Kamu gak mau gandeng tangan istri kamu?
Kita udah 3 bulan pernikahan loh, Mas.
Gandeng dong biar serasi.
Harusnya kamu tuh nggak senyum-senyum, berdoa.
Supaya dilancarkan semua apa yang mau kita lakuin ini.
Jadi kita doa bareng-bareng ya.
Tunjukkan kebenaran-Mu ya Allah.
Karena tidak ada yang tersembunyi bagimu.
kalau ada yang tersembunyi bagimu
Ketahui.
kau yang maha mengetahui
Ya.
Kita tunggu dulu Pak Nino dan istrinya ya, Pak.
Karena sudah hadir di panti ini pagi ini.
Saya bersama tim pengawas.
Akan membahas soal Rena yang hampir tenggelam di kolam.
kalau memang pembahasannya soal rena yang tenggelam
itu adalah karena
kita sudah berhenti berbicara
kita sudah berhenti berbicara
Kalau memang pembahasannya soal Rena yang tenggelam, Bu.
Ini daripada bertele-tele, berbelit-belit.
Sebentar lagi asisten saya mau datang.
Boleh saya telepon?
terima kasih pak
Udah sampai mana?
Sebentar lagi sampai, Pak.
sepuluh menit lagi ya
ren kenapa ren
Oke.
Ren, kenapa?
Halo? Randy?
Terjadi sesuatu sama Randy deh.
Kalau Randy kenapa-napa.
Berarti Aldebaran gak punya bukti lagi.
Hati-hati dibawa.
Lah malah turun.
Iya, cukup, Pak.
Apa jadi datang ke sini?
Jadi, Bu, jadi.
Tadi terakhir bilang katanya udah deket sini.
Cuman sepertinya lagi ada kendala.
Mohon ditunggu ya.
Saya coba telepon lagi.
Masih nunggu nih.
Kalau mobilnya mogok.
Nyala lagi nih.
Gara-gara kebentur tadi.
Saya harus kirim video.